Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Saleh.
Atas dukungannya yang luar biasa. Dan selanjutnya buat teman-teman pers, kita memasuki acara konferensi pers. Untuk itu, pada teman-teman semuanya diberikan kesempatan untuk tiga orang perwakilan nantinya menyebut nama dan dari media mana. Tetapi sebelumnya kepada Pak Zulkifli Hasan, Ketua Umum Partai Amanat Nasional, untuk mohon dapat mengawali menyampaikan keterangan pers. Kami persilakan. Baik.
Untuk itu, kepada teman-teman semuanya diberikan kesempatan untuk
Tiga orang perwakilan nantinya menyebut nama dan dari media mana.
Tetapi sebelumnya kepada Pak Zulkifli Hasan, Ketua Umum Partai Amanat Nasional, untuk mohon dapat mengawali menyampaikan keterangan pers.
Baik, Mas Hasto, terima kasih.
Mbak Mega yang saya hormati, kami muliakan.
Mbak Puan yang kami hormati, kami muliakan.
Mas Hasto dan seluruh jajaran Dewan Pimpinan Pusat PD Perjuangan.
Yang kami hormati, kami muliakan.
Juga teman-teman PAN.
Dan tentu teman-teman media semua kami ucapkan.
Pertama tentu kami ucapkan terima kasih.
Atas sambutan yang begitu hangat, penuh kekeluargaan.
Dari Mbak Mega, Mbak Puan dan PDI Perjuangan.
Dan hadir seluruh pimpinan-pimpinan dari PD Perjuangan juga Mas Ganjar.
Tentu ini satu kehormatan bagi kami, bagi Partai Amanat Nasional.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih.
Yang kedua, kami tadi sudah sangat panjang berdiskusi.
Tentu terkait berbagai hal ya mengenai kebangsaan kita.
Dan tentu juga tujuan pokok diskusi hari ini adalah kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Nah, banyak yang kami sudah diskusikan.
Dan saudara, saya dengan Mbak Mega ini dekat. Mbak Mega itu dengan PAN ini baik sekali, sering.
Teman-teman media mungkin nggak tahu, kami ini sering dibantu sama Mbak Mega. Dan juga Puan ini sebetulnya juga.

Enak, apa namanya, penuh kekeluargaan, penuh persahabatan. Hanya memang ini kan baru pertama kali kunjungan dan pertemuan setelah COVID 2 tahun yang lalu. Baru pertama kali kita bertemu.
Ini. Nah, oleh karena itu saudara-saudara, banyak hal yang kami tadi diskusikan dan saling pengertian, saling memahami satu dengan yang lain.
Dan karena ini baru pertemuan pertama, tentu nanti kita akan diskusikan di PAN.
Dan kami akan melakukan pertemuan-pertemuan lanjutan.
Karena Mbak Mega juga sudah membuat tim.
Ada dua tim di sini, yang dipimpin Mbak Puan, yang satu lagi dipimpin Pak Ahmad Basarah.
Tentu pertemuan pertama ini kita betul-betul harapkan nanti akan ada pertemuan-pertemuan lanjutan.
Setelah nanti dari.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Amanat Nasional melakukan diskusi-diskusi yang apa yang kami bahas tadi.
Saya kira demikian dari saya, Mas Hasto.
Terima kasih, selamat sore.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, tepuk tangan yang meriah buat Pak Zulkifli Hasan.
Selanjutnya kepada Ibu Megawati Soekarno Putri.
Waktu dan tempat kami aturkan.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah buat Ibu Megawati Soekarno Putri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk semua, Om Swastiastu.
Salam kebajikan, Rahayu.
Jadi seperti yang telah diterangkan oleh Pak Zulkifli.
Partai Amanat Nasional merupakan partai kedua.
Karena sebelumnya yang pertama datang adalah dari.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Yang juga telah menyampaikan niat dan maksudnya.
Dan dengan resmi P3 itu sudah.
Bersama dengan PDI Perjuangan.
Kalau tadi dari pertemuan yang baru saja telah disampaikan oleh.
Ketua Umum PAN.
Pertemuan ini sangat aktif dan.
Penuh dengan kebersamaan.
Juga hal-hal yang nantinya akan dilakukan.
Karena ini adalah kedatangan pertama.
Tadi kami juga telah menerangkan pada beliau.
Di PDI Perjuangan sekarang telah dibentuk dua tim.
Yang pertama, maksud saya tim untuk pemenangan.
Yang pertama itu di tim pemenangan adalah.
Ketuanya Ibu Puan Maharani.
Juga Ketua DPR.
Ada tim kecilnya yang juga telah ditunjuk.
Lalu yang kedua adalah untuk tim kedua.
Kami sebut tim kedua.
Yaitu untuk supaya tidak.
Menjadi perkataan sendiri.
Jadi ini adalah tim kedua yang dipimpin oleh.
Jadi maka tim yang kedua ini.
Meskipun tim 1, tim 2 itu bergabung menjadi satu.
Tadi Mbak Puan mengingatkan saya sebetulnya.
Saya juga mau menyampaikan.
Nah, yang kedua ini adalah mengkoordinir.
Nah, setelah saya tentu saya pernah menjelaskan.
Bukan senang, saya orang ikut aturan.
Karena kadang ada sebuah kesan.
Sepertinya sukarelawan itu justru yang.
Bekerja untuk memenangkan.
Begini ya dimasukkan seperti apa adanya.
Mereka kan sukarelawan.
Jadi ya sukarela.
Melurus, saya ingin mencoba meluruskan.
Supaya media pun.
Tidak dengan cara memutar balik.
Dan lain sebagainya.
Ini selalu saya ingatkan karena apa?
Terutama kan kita harus tahu.
Bahwa yang penyelenggara KPU.
Saya hanya ingin mengingatkan kembali.
Lalu pesertanya itu kan partai politik.
Bukan pesertanya adalah sukarelawan.
Jadi ini harus sebuah hal.
Bukan saya bicara maunya saya, tidak.
Ini peraturan yang dijalankan.
Oleh pemerintahan republik ini.
Untuk seperti berjalan dengan baik.
Untuk bisa adanya pemilu.
Yang namanya rakyat.
Untuk bisa nantinya memberikan pilihannya.
Nah, itu tadi yang juga kami coba diskusikan.
Dan tentunya karena ini pertemuan pertama.
Tadi telah saya juga katakan.
Tentunya mungkin dari pihak PAN ingin.
Setelah pertemuan pertama ini.
Sehingga dengan demikian ya saya bilang silahkan.
Hanya nanti setelah ini.
Akan berkunjung ke.
Kantor DPP PAN.
Karena itu perintah saya.
Waktu yang P3 itu Mbak Puan.
Karena dekat kan tinggal.
Jadi Mbak Puan dan semua tim.
Yang telah tadi saya katakan.
Dan begitu juga nanti.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Ibu Ketua Umum.
Dan juga Pak Jul.
Yang mendaftar sudah sangat banyak.
Pak Zulkifli ini kan beliau juga.
Sebagai menteri akan tugas.
Ke Kalimantan Tengah.
Sehingga yang sudah daftar saja.
Yang pertama Mas Niko dari Harian Kompas.
Kemudian yang kedua.
Bung Tohirin dari CNN Indonesia.
Dua itu saja kami persilahkan.
Pak Monang, mic-nya dipersiapkan.
Saya Niko dari Harian Kompas.
Bu, Pak Zulhas.
Ini karena hari lahir Pancasila kemarin.
Tepuk tangan buat wartawan kalau gitu.
Ya, ada beberapa pertanyaan.
Ibu Mega dan Pak Zulhas.
Ini yang pertama ini.
Kalau dilihat-lihat parpol yang ingin
Bekerja sama dengan PDI Perjuangan ini.
Semakin banyak yang ikut gerbongnya. Dan
Kemarin sudah P3.
Lalu juga mungkin Hanura.
Dan sekarang ini PAN ini sudah
Berkunjung ke sini.
Nah, kalau dilihat dari perjalanan historis kan.
Indonesia ini dibangun atas kerjasama.
Lalu juga nasionalis dan juga sekber gitu ya.
Nah, kalau dilihat dari Muhammadiyah.
Ini sudah di depan.
Lalu kalau dari NU secara kultural.
Selain P3 masih ada PKB, Bu.
Nah, ini agar lengkap menjadi.
Rumah Besar Kebangsaan.
Nah, ini apakah ini menandakan setelah bekerja sama dengan
P3 dan PAN selanjutnya akan ke PKB gitu Bu.
Lalu apakah mungkin juga ke Golkar?
Dari unsur sekbernya itu, Bu.
Jadi mungkin semakin jadi besar gitu, Bu.
Untuk memenangkan Mas Ganjar ini.
Lalu yang kedua, Bu.
Apa sih Bu yang ingin dicapai dengan kerjasama
Karena apakah kerjasama ini kan sebenarnya
Ibu selalu menyampaikan bahwa.
Tapi mungkin ada partai politik yang
Mencoba menyodorkan nama apa.
Mungkin selalu cawapres, apakah
Apakah sebenarnya yang ingin dicapai dari
PDI Perjuangan itu memang seperti apa gitu.
Untuk kerjasama politik.
Lalu untuk Mas Zulhas.
Ini PAN dan P3 kan.
Sudah bergabung dengan PDI Perjuangan.
Nah, bagaimana nasib KIB, Pak Zulas?
Ini apakah makin nih Golkar?
Semakin ditinggal, apakah nanti
Juga ditarik juga nih ke PDI Perjuangan.
Mungkin ini masih jauh, tetapi publik mungkin akan.
Penasaran gitu sosok-sosok bakal.
Cawapres yang akan dipasangkan dengan Mas Ganjar.
Mungkin ada update sedikit.
Terima kasih banyak.
Bu Mega, Bang Zulhas.
Dan pengurus pusat.
Dari kedua partai.
Sebenarnya minta penegasan aja.
Karena dari pernyataan.
Yang disampaikan Bu Mega dengan
Bang Zulhas tadi belum menegaskan bahwa
Sebenarnya apakah pertemuan ini sudah menyepakati?
Kerjasama politik antara kedua partai.
Atau masih ada akan komunikasi-komunikasi lanjutan?
Itu yang pertama.
Terus yang kedua untuk secara khusus.
Kepada Bu Mega.
Periode terakhir Pak Jokowi kan.
Banyak partai yang bergabung gitu ya.
Sebenarnya kalau dari PDIP.
Apakah di 2024 nanti?
PDIP menginginkan kerjasama.
Yang besar gitu dengan partai-partai lain.
Atau seperti apa?
Untuk Bang Zulhas khusus.
Dalam beberapa kali kesempatan gitu ya.
Tadi kita sudah lihat bagaimana.
Pertemuan yang dilakukan antara
PAN dan juga PDIP.
Hasan dan juga Megawati.
Soekarno Putri memberikan keterangannya.
Tadi Zulkifli Hasan mengatakan bahwa.
Ada hubungan kedekatan dengan.
Dan juga Partai PDI Perjuangan.
Begitu pula dengan
Megawati yang mengatakan ada kedekatan pula.
Dan yang cukup ditekankan oleh Megawati.
Tadi adalah dengan pembentukan adanya.
Dua tim pemenangan yang sudah dibagi oleh.
PDI Perjuangan yang mengurusi.
Mengenai internal partai dan juga kerjasama.
Dengan Pertalite, serta yang kedua adalah
Menekankan terhadap.
Mengkoordinir sukarelawan karena.
Yang ikut kontestasi.
Merupakan partai politik, bukan sukarelawan.
Kita juga akan masih.
Melihat nanti bagaimana perkembangan terkini.
Kita akan lihat.
Di informasi berikutnya.